Presiden Joko Widodo angkat bicara terkait perbedaan pandangan proses penenggelaman kapal pencuri ikan antara Menko Kemaritiman dengan Mentro Kelautan dan Perikanan.
Menurut Presiden, penenggelaman kapal memang baik untuk menimbulkan efek jera bagi para pencuri ikan di laut Indonesia.
Namun di lain hal, Presiden memberikan pesan kepada Menteri Kelautan dan Perikanan agar fokus untuk meningkatkan ekspor ikan pada 2016.
Semua kebijakan itu pasti untuk kebaikan negara, pasti untuk kebaikan rakyat.
Setiap menteri pasti memiliki kebijakan dan kebijakan itu pasti untuk kebaikan, nggak ada yang untuk kejelekan, nggak ada.
Gini, gini, gini, jadi penenggelaman ini bentuk law enforcement yang kita tunjukkan bahwa kita ini tidak main-main.
Illegal fishing, terhadap pencurian ikan, nggak main-main.
Oleh sebab itu, yang paling serem ya ditenggelamkan, ya kan?
Yang paling serem di situ untuk efek jera.
Tetapi saya sampaikan kepada Bu Susi, Bu, dalam rapat sekarang konsentrasinya agar ke industri pengolahan ikan.
Yang mendorong untuk ekspor ikan, untuk ekspor karena ekspornya kita turun.